Dan untuk mengetahui informasi terkini,
Gempa atau dampak gempa yang mengguncang wilayah Maluku Tengah.
Sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Kepala BPBD Maluku Tengah Abdul Latif K.
Selamat sore Pak Latif.
Pak Latif, kita ingin mendapatkan update terkini.
Kondisi sore ini pasca gempa seperti apa, Pak, di sana?
Baik, selamat sore.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih kami dari Maluku Tengah.
Kami ingin menyampaikan gempa yang terjadi di Maluku Tengah tadi siang.
Sekitar pukul 11.44 menit.
Waktu Indonesia Timur.
Dan gempa itu terasa di beberapa wilayah di Provinsi Maluku.
Terutama di Kabupaten Maluku Tengah dan Kota Madia.
Di Kabupaten Maluku Tengah, pusat gempanya itu berada di
Kecamatan Seram Utara.
Dan yang paling dekat dengan pusat gempa itu salah satu desa.
Di sana memang ada dampak dari bencana itu, gempa itu.
Dan ada terjadi kerusakan rumah, juga ada fasilitas umum.
Dan di beberapa titik desa yang berada di sekitaran Desa Wahid.
Terdampak, Pak Latif, apakah
Kemudian ada skenario?
Karena kabarnya juga masih.
Ada gempa susulan.
Yang terjadi walaupun dengan.
Magnitudo yang kecil?
Benar Pak Ferdi, jadi.
Waktu gempa tadi memang.
Masyarakat panik, memang berhamburan.
Keluar rumah saat gempa terjadi.
Di waktu siang tadi.
Rilis dari BMKG itu tidak berpotensi.
Melalui pemerintah desa, kami berkoordinasi.
Untuk disampaikan kepada warga masyarakat.
Untuk tetap tenang.
Dan tidak perlu panik.
Karena memang dari BMKG menyampaikan bahwa.
Tidak ada potensi tsunami.
Cuman ada beberapa.
Kerusakan yang terjadi pada.
Beberapa unit rumah masyarakat.
Dan juga gedung sekolah.
Mm-hmm.
Sudah ada laporan untuk ditindaklanjuti.
Lebih detail begitu Pak Latif soal.
Kerusakan-kerusakan yang terdampak dari gempa ini.
Seperti sekolah dan rumah rumah warga ini bagaimana?
Iya, sementara tim kaji cepat dari BPBD.
Maluku Tengah sementara berada di lokasi.
Kami agak karena waktu tempuh agak jauh.
Jadi memang kami agak terlambat sampai di sana.
Namun sekarang sudah ada di sana dan.
Rilis terakhir dari teman-teman di lapangan.
menyebutkan kepada bbmd
menyebutkan kepada bbmd
menyebutkan kepada bbmd
Menyampaikan kepada kami ada di Desa Sawai itu.
Ada 19 unit rumah yang kategorinya belum bisa ditentukan.
Karena harusnya pasti ada tim yang turun.
Tapi menurut mereka kemungkinan besar rusak ringan dan rusak sedang.
Kemudian satu unit masjid.
Satu buah masjid juga rusak ringan.
Kemudian ada sekolah, gedung sekolah SMP juga satu unit yang mengalami rusak.
kalau rusak ringan kan kategori ada retak
Kalau rusak ringan kan kategori ada retak.

Oke, bagi ya, silakan Pak.
Kemudian di Desa Besi ada 2 unit rumah yang rusak ringan.
Kemudian Desa Olong juga ada 2 unit.
Dan di Desa Masihulang itu ada 3 unit rumah.
Dan ada jalan desa yang mengalami retak sepanjang 20 meter.
Oke, kita ingin pastikan kecukupan logistik.
Nanti kemudian untuk didistribusikan ke lokasi yang terdampak ini.
Sudah diantisipasi dari sekarang ya Pak ya.
Sudah dicukupkan dari sekarang ya.
Mengingat juga akses juga cukup jauh ke sana.
Iya, untuk BPBD kan akan menyiapkan hal-hal yang menyangkut dengan kedaruratan.
Tanggap bencana yang darurat itu kan pasti disiapkan oleh BPBD.
Dan itu sudah kami siapkan laporan dari teman-teman di lapangan yang kita tunggu.
Apakah memang buffer stock itu kita kirim.
Berupa tenda kalau memang ada pengungsian.
Kemudian ada makanan cepat saji.
Dan tempat tidur dan sebagainya.
Kalau memang itu perlu kami sampaikan sesuai dengan data yang kami terima.
Dari petugas lapangan yang berada di lapangan saat ini.
Oke, kita tunggu bagaimana hasil koordinasi dengan tim di lapangan.
Untuk mengevaluasi dan mengkaji dampak gempa ini.
Khususnya terhadap permukiman masyarakat.
Yang tadi disebut.
Terima kasih Pak Abdul Latif K.
Kami bisa menyampaikan himbauan kepada masyarakat ya, Mas.
Ya, silakan Pak.
Ya, jadi kepada masyarakat.
Kita kan sudah mendapatkan informasi dari BMKG bahwa tidak berpotensi tsunami.
Dengan demikian masyarakat diharap tenang.
Kemudian tetap waspada.
Terus melakukan pemantauan terhadap situasi dan kondisi lingkungan.
Apalagi ini kita di malam hari.
Dan kalau memang ada rumah yang retak,
Apabila terjadi gempa susulan.
Mohon untuk bisa keluar dari rumah.
Dan mengamankan diri di tempat yang luas.
Tidak ada di dalam rumah.
Oke, akses komunikasi sekarang masih lancar ya Pak?
Masih ya, oke.
Transportasi juga lancar dan akses komunikasi juga lancar.
Oke, kalau kemudian nanti ada aduan dari masyarakat ini bisa langsung ditindaklanjuti.
Terima kasih Pak Abdul Latif K.
Kepala BPBD Maluku Tengah sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom sore ini.